Kalau nanti urusan ini selesai, urusan kamu sama perusahaan belum selesai.
Kau akan dapat warning. SP1. Paham kau?
Mereka harus minta maaf, Pak. Beritanya dihapus.
Tapi nanti bisa ditulis lagi kok. Yang penting mereka minta izin dulu.
Kalau Indra sih pengennya dituntut.
Ini tuh udah melanggar privasi. Menurunkan berita tanpa izin kita.
Ini udah masalah hukum, mah, pa.
Eh, kalau Selvi di penjara gimana?
Iya mah, bener tuh kan kasihan.
Anggaplah Selvi nggak jadi nikah sama kamu. Tapi kan dia tetangga kita.
Supaya ada efek jera.
gara gara memuji orang masuk penjara
Gara-gara memuji orang masuk penjara.
Gak harus masuk penjara, Pak.
apa.
Yang penting udah minta maaf.
Nggak tahu ah, nggak tahu ah. Mau pusing.
Mama tuh gak ngerti hukum, jadi terserah kalian aja.
Kita bikin laporan ke polisi.
Mediasi dulu, jangan langsung lapor polisi.
Keluarga itu yang utama.
keluarga itu yang utama
keluarga itu yang utama
ketika kita berhenti kita harus berhenti
ketika kita berhenti kita harus berhenti
Selamat sore, Pak.
Saya Albert, Pak.
Albert. Albert siapa?
Rijal, ya. Saya bermaksud.
Maksud mau berkunjung ke rumah Bapak. Ya, ini kaitannya dengan tulisan.
Tulisan atau berita yang ditulis Selvi, Pak?
Ya, saya berharap betul sama Pak Rijal.
Pak ya. Kapan?
tapi ngapain ya pak
Ditunggu ya, Pak.
Iya, terima kasih Pak Rijal.
Dia mau dateng.
Pak Albert tadi.
Sekarang, sebentar lagi.
Aduh, gimana ya?
Aduh, kita nggak ada makanan apa-apa lagi untuk nyuguhin.
Mak, mak. Emangnya kayak ramuan apa sih, Mak?
Kok Inyong gak boleh minum?
Kalau lu nyobain, gue bisa masuk penjara.
Mau nyobain minuman mau disuruh bersih-bersih.
Papa, bantuin dong, Pak.
Beli martabak Haji Rohim.
Sekalian sama gorengannya.
Gorengannya apa aja, Pak?
Pak, tolong kain pelnya.
Akang aja yang ngepel.
Biar mama yang nyapu di depan.
saatnya pasanku berpengalaman
kendaraan negen berubah
Abang mau ke mana?
Rumah ini buat lo.
Memang udah harusnya kayak begini.
Lu boleh ambil semuanya.